Bella Mulahela, Denny Irvan, Jakarta.
Biar beda dan kami memakai bahan-bahan premium.
Sedangkan kalau sudah menggunakan chip, pengkloningan tersebut bukan butuh waktu lama.
Tetapi kan tidak ada jaminan bahwa mereka itu tetap diterima.
Tapi ini memang realita masyarakat yang tinggal di pemukiman yang padat.
Dan juga tentunya harus berkolaborasi dengan masyarakat.
Atas pelanggaran yang dilakukan akan dikenakan denda hingga 4% dari pendapatan Uni Eropa.
Guna mempermudah logistik catering bagi tuan rumah.
Sampai SMA kemarin bisa berkunjung ke sini untuk sama-sama belajar.
Sebagaimana prosedur yang resmi diberlaku gitu, Mas.
Oke, pemerintah memberi bantuan BLT atau apa pun namanya, tapi itu tidak merata, Pak.
Dan yang paling penting adalah dukungan lingkungan.
Jadi itu bagian dari kekhususannya.
Tanah yang subur dimanfaatkan warga untuk menanam berbagai jenis sayuran.
Saat melaksanakan ibadah haji, jemaah calon haji asal Indonesia diwajibkan mengenakan gelang identitas yang berisi informasi data diri.
Di antaranya adalah KK, KTP, lalu ada surat pernyataan yang ditandatangani oleh
Tentu sulit dihilangkan dalam waktu singkat.
Tentu harapan kami ke depan tentu dari tujuan awal adalah bagaimana desa itu bisa maju, pertanian itu bisa maju.
Jadi kalaupun tidak ada relawan yang standby di TBM, mereka masih bisa menjenguk sendiri.
Namun nilai historis dari benda yang dikoleksi tak dapat dipulihkan kembali.
Pada saat menanggapi kriteria seleksi ini.
Tiang itu bisa dijadikan penahan daripada tanggul.
Kalau dari Ubayanya sendiri gimana?
Kritis juga buat Polri bahwa.
Itu yang makanya kenapa.
Jadi yang harus bisa dilakukan, ini harus melakukan yang disebut dengan total warfare.
Lalu ponnya ini mirip Pak Mahfud tadi itu.
Ini yang masih basah ya Pak ya?
Tapi dalam arti kata mengejutkan gitu.
Intinya belajar dari senior, belajar dari yang tua-tua.
Pada saat setelah dibuat tepung, tidak boleh menunggu lama.
Sementara itu, Dinas Kesehatan Kota Yogyakarta mengaku telah menghemat anggaran.
Sudah berangkat. Jadi ini masalah serius maksud saya gitu.
Sudut pandang aja gimana tadi.
Anda hanya dapat memilih satu kali dan ada kemungkinan besar akan tersedia.
Kalau harganya kalau di sini tuh kan yang menguasai tengkulak.
Terus bisa menjadi kebanggaan keluarga.
Souvenir merupakan salah satu hal penting yang disiapkan oleh pemilik acara.
Lalu Andre, untuk para warga yang masih berada di pengungsian,
Tapi ada caleg dengan keterbatasan dana justru bisa terpilih.
Ya, tentu kekhawatiran itu juga penting ya untuk dipahamkan pada semua pihak.
Kali ini saya sudah bersama Chef Angga yang akan membuat sirloin steak gulai kurma.
Kita untuk kesenian ini karena rasa dari hati.
Sendiri? Ya, saya ingin menyampaikan ya bahwa dalam 2 tahun terakhir anak korban kekerasan, terutama
Jadi saya kira ini tidak bisa disamaratakan dengan kasus lain ya.
Yang kedua adalah memang simbol pengabdian masyarakat. Uang banyak yang dikeluarkan oleh caleg belum tentu membuatnya terpilih.
Jadi mereka bisa merunutkan dari mana sih anggaran yang dipakai sekian tahun.
Kemudian harganya untuk dijual di pasar nggak ngangkat, Pak, sama biaya produksinya.
Gue harap bisa step up juga.
Dia berada di, kalau nggak salah sih di first round tuh dia di nomor 1 atau 2 ya kalau nggak salah ya.
Dalam persiapan waktu proses persyaratan itu.
Kudapan seperti beraneka ragam sate-satean.
Ataupun sudah tidak berada di kawasan Senayan lagi.
Proses membuat jenang dan mengukus gempol ini memang sengaja menggunakan tungku kayu.
Saya sangat bersedih ya ketika harus merawat mereka karena kondisi kejiwaannya parah.
Sulistiono mencari anggrek dengan memperhatikan.
Udah setahunan ini aku ikutan tiga kali concert.
Apalagi ya kalau kita lihat kemarin kan list pemain asingnya kan banyak banget kan.
Setelah kendaraannya terjaring razia.
Kita juga udah akan bahas sih.
Ini bukan perusahaan swasta yang bisa suka-suka dia sendiri mengaturnya.
Jangan tahunan biasanya sebanyak mungkin ikannya.

Kami bahas pagi ini dengan Dr. Nunuk Mardiana.
Apa sih yang terjadi dengan pemain A, B, C ini?
Cari kerja dulu lah, baru ntar kalau ada kesempatan lanjut lagi.
Organ vital awal yang diserang saat terjadi komplikasi diabetes.
Ia menyebut tetap mempersiapkan diri dengan memahami topik debat mendatang.
Praktek self love apakah penting dan bagaimana cara melakukannya?
Polri menggandeng PT Pos Indonesia sebagai penyedia jasa pengiriman SIM cetak.
Mensyukuri yang di Indonesia sekarang sudah mereda.
Padahal dalam hati iya tuh anjing anjing gitu. Gitu.
Supaya istilahnya di dalam toko itu tidak terlalu banyak orang.
Tapi memang di era pandemi ini.
Kita akan rencana kerjakan adalah percepatan sertifikasi guru.
Akhirnya jadi menumpuk, mengganggu space pribadinya dia, tempat tinggalnya yang sampai ekstrimnya.
Deputi Bidang Meteorologi BMKG Pak Guswanto atas informasinya.
Celtic mengibarkan bendera Palestina kan. Celtic itu Palestina.
Gagal deh, nggak semua pinnya jatuh, tapi lumayan loh. Ini berat banget.
Oke, baik, menarik sekali.
Dan bukan hanya itu, di kawasan Mandalika juga masih ada lokasi lain dengan pemandangan yang tak kalah ciamik.
Harus bisa dulu kalau kakinya.
Nah, di dalam konsideran atau di dalam bagian menimbang huruf C.
Kami mengeluarkan satu link khusus.
Tapi saya ingin masuk ke pidatonya Bu Mega yang lebih dalam.
Bahwa itu bukan sesuatu yang menakutkan, bahwa krisis itu bukan sesuatu yang buruk.
Masakan kemarin sama temen ada.